Sport Lovers, tim nasional Indonesia terhenti langkahnya di semifinal Piala Asia U23.
Garuda Muda harus mengakui keunggulan Uzbekistan 0-2.
Dalam laga yang digelar di Abdullah bin Khalifa Doha, Qatar,
Indonesia sebenarnya sempat mencetak gol melalui gol Muhammad Ferarri pada menit ke-69.
Namun dianulir wasit akibat offside.
Di menit ke-67, Uzbekistan yang terus menekan akhirnya membobol gawang Ernando Ari melalui Husan Norchaev.
Di saat tertinggal, Indonesia justru harus kehilangan Rizky Ridho usai melanggar Josbrek Jalil Dinov.
Uzbekistan semakin menjauh akibat gol bunuh diri Pratama Arhan pada menit ke-8.
Uzbekistan menang 2-0 dan berhak melaju ke final untuk bertemu pemenang antara Jepang melawan Irak.